Selain mendapatkan penghargaan dan bonus dari Pemprov Jawa Timur,
Back sekaligus kapten tim nasional sepak bola SEA Games Kamboja, Rizky Ridho,
Juga mendapatkan bonus dari kampusnya, Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Penyerahan bonus diserahkan langsung oleh Rektor UMS, Sukadiono, Senin siang.
Rizky Ridho mengaku senang mendapat bonus dan bisa berkuliah di Universitas Muhammadiyah Surabaya.
Rencananya, mantan pemain Persebaya Surabaya ini akan memberikan bonus SEA Games ke orang tuanya. Ya, saya sangat berterima kasih kepada Pak Rektor dan jajarannya, terutama untuk Universitas Muhammadiyah Surabaya yang sudah mau menerima saya sebagai mahasiswa di sini, karena saya sendiri pun kadang susah untuk membagi waktu antara pendidikan dan main bola, dan alhamdulillah di sini diterima dengan baik dan memudahkan saya untuk belajar.
Saya bisa fokus untuk sepak bola dan bagi juga untuk pendidikan seperti itu.
Saat ini Rizky Ridho tercatat sebagai mahasiswa semester 2 jurusan ekonomi.
Pemain yang musim depan akan memperkuat Persija Jakarta ini berharap bisa menyelesaikan kuliah tepat waktu.
Meski disibukkan dengan aktivitas sepak bola.
Tim Liputan CNN Indonesia.